Jika Anda seorang karyawan, apakah Anda bersedia jika perusahaan kemudian menanamkan sebuah microchip ke dalam bagian tubuh Anda?
Nah, kali ini ada sebuah perusahaan di Wisconsin, Amerika Serikat yang telah menerapkan sebuah inovasi implan microchip bagi para karyawannya.
Perusahaan ini menanam microchip di dalam tubuh para karyawan untuk memudahkan melakukan beberapa aktivitas di kantor.
Chips ini berukuran sebesar butiran beras dan ditanam di antara jempol dan jari telunjuk.
Dengan memindai tangan, microchip ini akan memberi akses pekerja keluar masuk kantor, login ke komputer, serta membayar makanan di kantin kantor.
Perusahaan ini mengatakan hal ini merupakan inovasi pertama yang diterapkan di Amerika Serikat.
Biaya penanaman microchip ini sendiri menghabiskan dana sekitar 300 dolar Amerika.
Setidaknya saat ini sudah ada 50 pekerja yang bersedia ditanami implan microchip.